Underpass Jenderal Sudirman di Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah telah selesai dan mulai diuji coba pada Senin 14 Januari.
Jalur ini diharapkan mengurangi antrian kendaraan yang biasa timbul di sekitar perlintasan kereta api.
Setelah membangun selama satu tahun, pemerintah Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah bersama Kementerian Perhubungan.
Senin ini mulai melakukan uji coba underpass Jenderal Sudirman di Kota Purwokerto.
Pembangunan underpass ini untuk mengurangi antrean kendaraan yang timbul akibat penutupan perlintasan kereta api.
Sudirman itu adalah Jalur utama. Jalur utama dan pintu gerbang.
ya perlintasan sekarang perlintasan kereta api itu dengan adanya double track

Ini juga. Ya, perlintasan sekarang perlintasan kereta api itu dengan adanya double track, nanti diperkirakan setiap 5 menit sekali melintas kereta. Sehingga sudah pada tempatnya dibangun underpass ini.
Sehingga berapapun tidak akan tertunda di sini.
Bagi pengguna jalan, keberadaan underpass membantu mereka menghemat waktu.
Sebelumnya, jika pintu perlintasan kereta api ditutup, terjadi antrean panjang, terutama pada pagi dan sore hari.
Buat underpass, ini jalannya sering macet Mas karena ada pintu perlintasan ya.
Sampai ke pertigaan Sawangan, maksudnya loh, panjangnya.
Sekarang dengan adanya jalan underpass jadi lebih lancar, jalannya juga lebih luas, ya lebih enak lah, Mas.
Lagi ya. Pas ini semua waktu itu tercapai dengan cepat gitu.
Oh gitu, nggak antri lama.
Karena sebelumnya bentar-bentar tutup.
Terus sekali nutup juga lama.
Sekali tutup lama.
Macetnya panjang, sekitar 5 kilo lah kadang.
Setiap saat, setiap.
Ditutup. Tutup pintu. Apalagi kalau jam-jam pagi sama jam sore.
Lebih panjang lagi.
Namun tidak demikian halnya bagi pengemudi becak seperti Suratman.
Menurutnya underpass Jenderal Sudirman menyulitkan karena jalan lebih panjang dan menanjak.
Udah tua. Oh gitu.
Jadi sebelumnya nggak susah kayak gini, Pak?
Tapi dengan adanya pakai underpass ini.
Ya, lebih sulit lagi.
Lebih sulit ya berarti.
Underpass Jenderal Sudirman sepanjang 550 meter dibangun sepanjang 2018 dengan dana dari APBN melalui Kementerian Perhubungan sebesar 70 miliar rupiah.
Dan dana dari pemerintah Kabupaten Banyumas sebesar 50 miliar rupiah.
Robi Sofwan Amin, Banyumas.